Dahulu kala, di ibu kota kuno Jepang.
Hiduplah seorang negarawan bangsawan bernama Pangeran Toyonari Fujiwara.
Istrinya, Putri Murasaki, dan putri mereka yang cantik, Putri Hasehime.
Mereka adalah keluarga yang benar-benar bahagia sampai suatu hari.
Putri Murasaki menjadi sangat sakit.
Dia tahu dia tak akan hidup lama.
Sehingga dia memanggil putrinya Hasehime yang baru berusia 5 tahun saat itu.
Dia tidak benar-benar mengerti apa yang sedang terjadi.
Tapi bahkan pada waktu itu, dia adalah anak perempuan yang taat dan jiwa yang penuh kasih.
Sayangku, aku pikir aku mungkin harus pergi.
Ibu mau pergi ke mana?
Ke dunia baru yang indah.
Aku tidak punya pilihan selain pergi, sayang.
Ketika aku pergi, kau harus berani ya sayang.
Jangan menangis dan selalu jagalah ayahmu.
Hasehime, orang yang bijak selalu menghormati senior mereka dan berbelas kasih kepada juniornya.
Perlakukan semua orang dengan cinta dan juga hormat.
Bersyukurlah atas semua kehidupan yang baik.
Dan bersabarlah ketika ada sesuatu yang salah.
Sayang, kau tidak tahu seberapa besar kekuatan yang dimiliki benda benda sederhana ini.
Mereka akan membawamu melewati masa masa tersulit dalam hidupmu.
Dan akhirnya sayang, setelah aku pergi, ayahmu mungkin akan menikah lagi.
Perlakukan istrinya sebagai ibumu yang sebenarnya.
Dan berikan cinta yang sama dan juga hormat yang kau berikan pada ibu.
Aku akan melakukan apa yang kau katakan, Ibu.
Dan dengan ini, bangsawan Murasaki menghembuskan nafas terakhir.
Beberapa tahun berlalu, dan Pangeran Toyonari menikahi Putri Terute.
Terute sama sekali tidak bijaksana dan sebaik Putri Murusaki.
Terute cemburu dan jahat.
Setiap kali dia melihat Hasehime, hatinya terbakar karena kecemburuan.
Dan dia terus mengingatkan dirinya sendiri.
Dia bukan putriku. Aku tidak bisa mencintai.
Ibu, lihat apa yang guru katakan padaku.
Yang mulia, dia sangat mahir bermain kotok.
Putrimu harusnya membuatmu bangga.
Oh, dia itu bukanlah putriku.
Ibu, aku menulis puisi ini. Haruskah aku membacakannya untukmu?
Oh, jangan ganggu.
Aku Hasehime. Aku tidak punya waktu untuk puisi konyolmu itu.
Tuan Putri sayang, jangan merasa sedih dengan perkataannya ya.
Terkadang aku sedih, tetapi kemudian ketika aku merasa tidak enak.
Aku membuat diriku memikirkan semua hal baik dalam hidup.
Dan tebak apa yang terjadi? Aku merasa lebih baik lagi.
Ibu benar, cinta, rasa hormat, terima kasih, dan kesabaran memang memberi kita kekuatan untuk menghadapi apa pun dalam hidup.
Hasehime tidak pernah gagal menunjukkan rasa hormat kepada Terute.
Sementara itu, Hasehime tumbuh menjadi wanita muda yang benar-benar cerdas dan juga pintar.
Dia bekerja keras di pelajarannya.
Dia sangat bagus dalam olahraga.
Dan bisa menggunakan pedang dan menembakkan panah seperti prajurit.
Tapi dua hal yang paling disukainya adalah musik dan puisi.
Dan dia sangat pandai dalam hal itu.
Itu indah sekali, Hase.
Yang mulia, kami belum pernah mendengar musik yang begitu indah dalam hidup kami.
Putri Hasehime terkenal di seluruh Jepang karena puisi dan musiknya.
Aku bangga padamu, sayangku.
Kau adalah pewaris sejati dinasti Fujiwara.
Yang mulia, seorang kurir ada di sini dari istana kaisar besar kita.
Tolong antar dia ke sini.
Salam Pangeran Toyonari.
Aku membawa pesan dari Kaisar Agung kami.
Pesannya adalah perintahku.
Katakan, apa yang bisa aku lakukan untukmu?
Untuk festival musim semi dan matahari yang agung.
Yang Mulia meminta agar Putri Hasehime memainkan koto di konser besar di istana kerajaannya.
Dan Putri Terute memainkan serulingnya.
Tolong beritahu kaisar.
Bahwa akan menjadi suatu kehormatan bagi kita untuk bermain di konser besar.
Jadi, Putri Hasehime dan Terute pergi ke konser yang hebat.
Hasehime bermain dengan anggun dengan keindahan sedemikian rupa sehingga seluruh kerajaan terpesona oleh musik.
Keterampilan yang dia mainkan terlalu banyak untuk Terute.
Karena Terute malas dan tidak suka berlatih dengan benar.
Terute tidak bisa mengikuti musik Hasehime dan harus berhenti bermain sama sekali.
Tapi sepertinya tidak ada yang memperhatikan.
Karena mereka memiliki seluruh perhatian mereka pada melodi Hasehime yang indah.
Di akhir konser.
Kaisar sendiri menyuruh utusannya mengatakan ini kepada Hasehime.
Kaisar ingin memberitahumu bahwa Jepang memang diberkati karena memiliki seseorang yang berbakat di negeri ini.
Dia mengungkapkan rasa terima kasihnya kepadamu karena datang ke sini dan sebagai tanda penghargaannya.
Jika kau mengizinkan, kami ingin menghadiahimu 10.000 perhiasan yang paling berharga dari kekayaan kerajaan.
Penghargaan dari kaisar besar itu adalah harta yang sangat cukup bagiku.
Putri Terute dipenuhi dengan kecemburuan lebih dari sebelumnya.
Untuk mendengar bahkan kaisar besar memuji Hasehime.
Hasehime sekarang memiliki status yang bahkan tidak dimiliki oleh para pangeran terhebat di kekaisaran.
Terute tidak tahan dengan ini.
Tetapi dia tidak bisa berbuat apa apa karena putri yang baik hati didukung semua orang di kerajaan.
Terute mencoba yang terbaik untuk berbohong.
terute mencoba yang terbaik untuk berbohong
Menarik.
Katakan pada pangeran persis apa yang aku minta kau katakan.
Lihat apa yang putri kami lakukan hari ini, katakan padanya.
Dia marah kepadaku karena air mandinya tidak cukup hangat.
Jadi dia melemparkan air ke wajahku.
Hahaha, usaha yang bagus, Terute.
Aku suka bahwa kau mencoba untuk bermain lelucon padaku.
Tapi aku tahu Hasehimeku tidak akan pernah melakukan hal seperti itu.
Hari ini, Hasehime menggangguku ketika aku sedang berlatih seruling.
Tidak untuk mengganggumu, sayangku.
Aku yakin dia pasti mencoba memperbaiki beberapa kesalahan pada not yang kau mainkan.
Tidak ada yang Terute katakan membuat pangeran ragu atau marah pada Hasehime, bahkan untuk sesaat.
Rasa frustasi Terute tampaknya tumbuh setiap hari.
Sampai suatu hari dia memutuskan.
Dia tidak tahan lagi.
Mereka berada di aula kerajaan ketika utusan kaisar datang ke sana.
Oh, Pangeran Toyonar yang baik.
Aku membawa permintaan yang sungguh sungguh tidak hanya dari kaisar.
Tetapi juga dari seluruh kerajaan Jepang.
Apa yang bisa aku lakukan untuk kalian semua?
Dan dia khawatir tentang banjir yang tiada henti yang menggerogoti semua tanaman di seluruh kerajaan.
Kita perlu menyenangkan roh guntur.
Petir, hujan, dan juga sungai.
Sehingga mereka mempermudah dan menyelamatkan negeri kita.
Dan memulihkan kesehatan kaisar kita.
Situasinya memang suram.
Tetapi berdoalah, katakan apa yang bisa aku lakukan.
Putri Hasehime adalah penyair yang ulung.
Jika dia bisa menulis doa kepada roh guntur.
Petir, hujan, dan juga hujan.
Mereka mungkin akan senang dan mengampuni negeri kita.
Dan kaisar kita akan segera dipulihkan kesehatannya.
Ayah, ini adalah tanggung jawab yang sangat besar.
Aku akan melakukan yang terbaik untuk melayani kekaisaran, kaisar, dan juga pada roh.
Tolong beri aku waktu.
Kau bisa punya banyak waktu.
Dan beritahu kami kapan kau siap.
Hasehime bertanya-tanya bagaimana dia akan menyenangkan roh-roh yang marah.
Berkali-kali dia memikirkan nasihat yang diberikan ibunya yang sekarat kepadanya.
Hasehime, orang bijak selalu menghormati senior mereka.
Dan berbelas kasih kepada junior mereka.
Perlakukan semua orang dengan cinta dan hormat.
Bersyukurlah atas semua kehidupan yang baik yang membawamu.
Dan bersabar ketika ada sesuatu yang salah.
Sayang, kau tidak tahu seberapa besar kekuatan yang dimiliki benda-benda sederhana ini.
Mereka akan membawamu melewati masa-masa tersulit dalam hidup.
Hasehime memutuskan untuk bercinta kasih, menghormati, berterima kasih, dan sabar dengan tema puisinya.
Agar mendapat kata-kata, dia memainkan musiknya untuk inspirasi.
Dia pergi ke hutan untuk terhubung dengan roh alam.
Dan kemudian dia membiarkan hatinya membisikkan kata-kata ke dalam benaknya.
Tidak lama, dia telah menulis sebuah puisi panjang yang indah untuk roh guntur, petir, hujan, dan sungai.
Dia berdiri di tepi sungai Tutsuta dan mengangkat puisinya ke langit.
Melantunkannya dengan sepenuh hati.
Memukau semuanya dengan keindahan, cinta, rasa hormat, syukur, dan kesabaran yang membunyikan.

Doa itu berhasil, dan dengan sehari hujan berhenti, sungai surut, dan banjir berhenti.
Kaisar kembali menjadi sehat.
Hasehime dihormati oleh kaisar itu sendiri.
Aku dengan ini memberi Putri Hasehime gelar Jinjo.
Salah satu penghargaan terbesar di kekaisaran.
Sungguh suatu kehormatan yang langka dan besar bagi Putri Hasehime.
Ketika Putri Terute mendengar hal ini, kecemburuannya melewati semua batas atau belas kasih.
Dan suatu hari.
Selamat tinggal, sayangku.
Butuh beberapa minggu untuk kembali.
Kaisar tidak akan mempercayai orang lain untuk pergi.
Aku yakin kalian berdua bisa mengurus kerajaan saat aku pergi.
Selamat tinggal, ayah. Jaga dirimu.
Putri Terute melihat kesempatannya saat Pangeran Toyonari pergi.
Terute memanggil pelayannya Katoda.
Katoda, bawa Hasehime ke pegunungan Hibari sekarang juga.
Yang mulia, pegunungan Hibari adalah tempat paling mematikan di seluruh negeri ini.
Tidak ada yang bisa bertahan di sana lebih dari satu hari.
Hah, itulah sebabnya kenapa aku ingin kau membawa Hasehime ke sana.
Kalau aku memintanya untuk menemanimu, orang bodoh tidak akan pernah mendurhakai aku.
Biarkan dia di sana dan jangan pernah menunjukkan wajahmu lagi di istana ini.
Kalau kau tidak mau mematuhi perintahku.
Tahu dengan jelas bahwa aku mempunyai hak sebagai putrimu untuk menghukummu dengan hukuman yang paling kejam.
Baiklah, Yang Mulia.
Maka keesokan harinya, Katoda membawa Putri Hasehime ke Gunung Hibari.
Katoda, mengapa kau membawa aku ke sini?
Shinjo Hasehime, itu adalah Putri Terute yang memintaku untuk meninggalkanmu di sini.
Tetapi aku tidak akan melakukannya.
Katoda, kau tidak harus mati bersamaku.
Kembalilah, kau tahu aku bisa menjaga diriku sendiri.
Cinta, rasa hormat, syukur, dan kesabaran selalu melakukan keajaiban dalam hidupku.
Mereka juga akan melindungiku di sini.
Aku tahu putriku.
Kau akan menyenangkan roh roh guntur, petir, hujan dengan puisimu yang sangat indah.

Kau juga bisa menyenangkan roh hutan.
Tapi aku juga punya kewajiban terhadapmu.
Aku tidak menolak ibu tirimu untuk membawamu ke sini karena aku tahu.
Jika aku menolak, dia akan merencanakan hal lain untuk menyakitimu.
Dengan cara ini, kita bisa tetap di sini dan merencanakan serangan pada ratu.
Tidak, dia mungkin iri padaku.
Tapi dia adalah ratu yang baik.
Aku tidak akan menyakitinya.
Dan kalau aku kembali, dia mungkin menyakiti orang lain karena mencoba menyakitiku.
Beberapa hal sebaiknya diserahkan pada kebijaksanaan hidup Katoda.
Kalau arwah menginginkanku kembali dan memerintah, ayahku akan datang ke sini untuk mencariku.
Sampai saat itu, aku senang berada di pangkuan alam.
Katoda membangun gubuk kecil di hutan Gunung Hibari.
Dan dia dan istrinya mulai tinggal di sana bersama Putri Hasehime.
Sementara itu, Pangeran Toyonari kembali dan terkejut mendengar bahwa Hasehime telah menghilang.
Dia mencari di seluruh negeri.
Tetapi tidak menemukan jejaknya.
Beberapa bulan berlalu, dan suatu hari.
Tapi kami telah mencari ke seluruh negeri.
Kaisar sendiri telah mengirim tim pencari ke delapan arah.
Tapi kami tidak mendengar tentang Chinjo Hasehime.
Aku tidak akan menyerah.
Putriku menyukai hutan.
Ingat bagaimana dia pergi ke hutan untuk mencari inspirasi bagi puisinya kepada roh guntur, petir, hujan, dan juga sungai.
Aku akan pergi ke hutan terdalam di negeri ini.
Yang mulia, mustahil bagi putri untuk hidup di hutan selama berbulan-bulan.
Putriku bisa menyenangkan roh guntur, petir, hujan, dan juga sungai.
Apakah dia tidak akan bisa menyenangkan roh hutan?
Tapi yang mulia, mengapa sang putri tidak kembali sendiri?
Dia pasti punya alasan kuat untuk tidak kembali.
Akan kutanyakan jika kutemukan dia.
Aku akan pergi pagi-pagi sekali dan tidak ada yang akan tahu rencanaku.
Iya, Yang Mulia.
Maka keesokan paginya Pangeran Tayonari berangkat.
Bahkan Putri Terute tidak tahu rencananya untuk mencari di hutan di negeri itu.
Pangeran mencari selama berminggu-minggu.
Dia memiliki keyakinan bahwa Hasehime masih hidup dan dia bertekad untuk menemukannya.
Setelah 4 minggu mencari, suatu hari dia mencapai Gunung Hibari.
Dia berhenti di sungai untuk minum.
Suara apa itu? Apakah itu?
Apa itu benar terjadi?
Aku sudah mencarimu ke mana mana.
Hah, aku lega menemukanmu.
Kau baik-baik saja, sayang.
Aku baik-baik saja, Ayah.
Putri Hasehime dan Katoda menceritakan semuanya kepada Pangeran Tayonari.
Tentang bagaimana Putri Terute berkonspirasi untuk menyakiti Hasehime.
Wanita itu akan dihukum.
Bagaimana seorang wanita yang hatinya penuh kecemburuan?
Akan ada dalam hatinya cinta, rasa hormat, syukur, dan kesabaran untuk melayani kerajaan dan bangsanya.
Pangeran Tayonari memerintahkan agar Terute untuk dibuang dari Jepang selamanya.
Hasehime tumbuh menjadi salah satu penguasa terbesar Jepang.
Yang memerintah rakyatnya dengan prinsip-prinsip cinta, rasa hormat, syukur, dan kesabaran.